Kalau yang satu ini, saudara, ada belasan warga Playen, Gunung Kidul, Yogyakarta diduga keracunan saat makan bersama di acara syukuran salah seorang warga yang diterima menjadi anggota TNI.
7 orang dirawat dan 2 orang di antaranya meninggal dunia akibat peristiwa ini.
Belasan warga Kecamatan Playen, Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta dirawat di rumah sakit karena keracunan makanan saat menyantap hidangan makan bersama.
Pada acara kumpul keluarga sekaligus merayakan kerabat mereka yang diterima menjadi anggota TNI.
7 orang di antaranya harus dirawat di sejumlah rumah sakit yang berbeda usai mengalami gejala seperti demam, pusing, hingga buang air besar secara berlebihan.
Dari 7 orang yang dirawat, 2 di antaranya meninggal dunia.
Kejadian berawal saat warga makan bersama sebagai ucapan syukur karena terdapat anggota keluarga yang diterima menjadi TNI.
Kesehatan sudah menerjunkan tim untuk meneliti makanan. Diharapkan dengan adanya kejadian ini, warga lebih berhati-hati serta memastikan kebersihan sumber makanan yang akan disantap. Ahmadi, Kompas TV Gunung Kidul.